Setelah sempat mengungkapkan adanya temuan 21 orang di Jakarta yang diduga terjangkit penyakit.
Hepatitis akut, Kamis malam Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria kembali mengungkap.
Adanya 24 anak di Jakarta yang bergejala hepatitis. Meski begitu, ke-24 anak termasuk
Dalam kategori bergejala hepatitis biasa, bukan dalam kategori hepatitis akut. Atas temuan ini,
Riza meminta agar para orang tua dapat mencegah buah hati mereka untuk bermain di tempat umum.
Guna mengantisipasi penyebaran penyakit hepatitis akut misterius. Kasus hepatitis, Pak, di Jakarta gimana? Udah nambah, Papa?
Ada penambahan atau? Di luar itu memang ada lagi 24 kasus kategori hepatitis yang umum biasa gejala. Namun
Masih dalam bentuk gejala. Ya. Nah, inilah kita minta seluruh warga untuk lebih berhati-hati. Kita dua.
Tahun melalui pandemi COVID, sekarang kita menghadapi.
Yang penyebabnya masih misterius ya. Yang 24 tadi masih kategori anak-anak. Ini masih gejala ya.